Merebak di Inggris pada 5 April lalu. Sebanyak 10 kasus menimpa anak-anak, namun belum diketahui
Penyebabnya. Dalam hitungan hari ditemukan puluhan kasus lainnya di Inggris Raya dengan kondisi sejumlah
Anak harus menjalani transplantasi hati. Hingga 1 Mei 2022, Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Melaporkan total jumlah kasus hepatitis akut sudah mencapai 228 pasien di 20 negara. WHO telah
Menetapkan hal ini sebagai kejadian luar biasa. Kasus hepatitis akut ini terjadi pada anak usia
Tiga kasus probable di Indonesia, di mana ketiga pasien anak tersebut meninggal dunia di Rumah Sakit Cipto.
mangunkusumo kementerian kesehatan tengah melakukan investigasi penyebab kejadian

Menemukan atau mengalami gejala hepatitis akut, di antaranya gejala kuning, sakit perut, muntah,
Diare mendadak, buang air besar berwarna pucat, urin yang berwarna, lesu, kejang, hingga penurunan.
Kesadaran. Masyarakat diminta tetap tenang dan berhati-hati serta melakukan langkah preventif untuk
Mencegah penularan. Ikatan Dokter Anak Indonesia melalui laman Twitter resminya membagikan sejumlah
Langkah pencegahan seperti mencuci tangan, meminum air bersih yang matang, makan makanan yang bersih.
Dan matang penuh, membuang tinja atau popok sekali pakai pada tempatnya, menggunakan alat makan sendiri.
Sendiri, serta tetap mematuhi protokol kesehatan seperti memakai masker dan menjaga jarak. Dalam
Wawancara bersama CNN Indonesia Newsroom, juru bicara Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi turut
menyampaikan bahwa kasus hepatitis akut ini terjadi di indonesia dan di indonesia juga terjadi di
Ini tidak berkaitan dengan virus COVID-19 yang saat ini masih merebak. Artinya memang ini adalah dua.
Penyakit yang berbeda ya. Yang pertama adalah hepatitis akut dengan gejala berat. Yang kedua adalah memang
Kita dalam kondisi pandemi. Dan kita tahu sebenarnya sebagian besar dari penyakit hepatitis ini ditularkan.
Melalui yang kita sebut sebagai foodborne disease ya, atau berdasarkan penularan dari makanan dan.
Sebagian juga melalui penyakit infeksi menular seksual. Walaupun.
Karakteristik daripada adenovirus itu dikatakan juga bisa menular melalui saluran pernapasan.
Siti Nadia juga menambahkan COVID-19 masih ada di sekitar kita. Dengan aktivitas masyarakat yang mulai
Dilonggarkan, masyarakat harus tetap waspada. Terlebih kasus hepatitis akut ditularkan melalui
Makanan. Tim Liputan, CNN Indonesia.